Tarif Light Rail Transit atau LRT Jakarta Bogor Depok Bekasi sudah ditetapkan seharga Rp12.000.
Ketetapan tarif berlaku flat di semua lintas pelayanan LRT tahap 1 dan bersifat sekali jalan.
Menurut PT Adhi Karya, proses pengerjaan Light Rail Transit atau LRT tahap 1 per 8 Februari 2019.
LRT tahap 1 yang terdiri dari 3 lintas pelayanan tersebut diprediksi bisa mengangkut hingga 500.000 penumpang per hari.
Dengan waktu tempuh 40 menit dari ujung ke ujung seperti lintas Cawang Kuningan Dukuh dan Cawang Bekasi.
PT KAI pun telah mematok tarif LRT sebesar Rp12.000 berdasarkan kemampuan daya beli masyarakat Indonesia.
Ini dilihat dibandingkan dengan tarif keekonomian kita dan juga dari willingness to pay dan ability to pay-nya masyarakat.
Jadi kita sih waktu itu menghitung-hitung sekitar 30 ribuan tarif perekonomiannya.
Tapi pemerintah memandang bahwa masyarakat itu mampu 12.000, sehingga ditetapkanlah 12.000 untuk tarif awal ini.
Tarif Rp12.000 ditetapkan setelah dipastikan mendapatkan subsidi.
Dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Harapannya, kehadiran LRT Jabodebek akan meningkatkan volume pengguna angkutan umum.
Dan dapat berkontribusi mengurangi kemacetan kota Jakarta.
Kalau saya 12.000 ya naik sih, tapi ya usahain turunin lah jadi 10.000 aja gitu.
Jadi 5.000 yang lebih murah biar masyarakat ke bawah itu benar-benar bisa merasakan LRT gitu.
Dan saya berharap dengan LRT ini bisa mengurangi kemacetan.
Di Jakarta lah.
Nggak murah, nggak mahal ya.
Tapi karena pemula ya, mungkin cukup murah.
Diharapkan ya kalau bisa jangan naik untuk nextnya itu ya.
Kalau memang kita lihat fasilitasnya bagus dan memadai, paling nggak mendekati sama dengan komuter lain ya.
Ya kenapa memang kalau kita perlu ya kita bisa ikut juga coba gitu.
Pakailah LRT tersebut.
Sistem pembayaran LRT juga diupayakan terintegrasi dengan LRT dan MRT.
Hal ini masih digodok oleh PT Kereta Api Indonesia dan PT Kereta Komuter Indonesia.
Namun, untuk membuat LRT menjadi salah satu moda transportasi utama masyarakat,
Ketua Bidang Advokasi Masyarakat Transportasi Indonesia, Darmaning Tias mengatakan harus ada pilihan tarif LRT.
Usul saya sebetulnya karena ini dikelola oleh corporate ya.
Swasta, maka tidak ada salahnya misalnya corporate menerapkan dua tarif.
Yaitu tarif biasa yang mungkin di bawah ya maksimal 10.000.
Dan kemudian tarif premium bisa menanti lebih dari 12.000.
Nah, yang tarif premium itu tentu misalnya tempat duduknya semua penumpang duduk gitu.
Jumlah rangkaian LRT Jabodebek yang dipesan dari PT Industri Nasional Kereta Api
Mencapai 31 rangkaian atau total 186 kereta.
Kehadiran transportasi publik yang efisien diharapkan tidak hanya bisa mengurangi kemacetan.
Tetapi juga bisa mengurangi polusi udara dan membuat kota Jakarta lebih rapi.
Karmel Mursalim, Andriawan Saputra, Jakarta.